Jadi bapak teh udah jadi duda selama 10 tahun?
Eh, si bapak. Aduh, kenapa malu-malu?
Bapak teh mestinya bangga. Berarti Bapak teh tipe orang yang setia. Gitu.
Banyak sih orang yang bilang begitu. Padahal.
Ah, Bapak teh padahal malu ya ngedeketin cewek-cewek.
Itu aja, Abah. Ya. Nanti kalau Abah sudah bersedia mengajar ngaji para warga di sini,
Abah, kabari saya saja ya.
Salam juga buat Ambu ya, Abah.
Ambu, ya. Ambu ya. Ke mana sih?
Salam. Ambu ke mana ya? Belum pulang. Eh, Dek.
Deden. Kamu lihat Ambu nggak? Tadi katanya nyari warung.
Yang saya tahu, dia bukan cari warung, tapi cari rumah paranormal.
Masya Allah. Ya, Bah. Iya. Permisi, Bah. Iya. Assalamualaikum.
Teh udah lama kerja di sini?
Sejak dari Pak Mulya itu bujangan sampai sekarang jadi duda.
Jangan kenceng-kenceng.
Pak Mulya itu punya istri, punya anak. Istrinya sudah lama meninggal.
Sampai sekarang Pak Mulya tuh nggak pengen kawin.
Pak Mulya itu orangnya baik loh, Neng.
Ibadahnya begini, donodriahnya begini, sama orang-orang miskin, baik hatinya.
Belum pernah Simbok lihat ada orang yang sekaya.

Lah, baik banget ya, Bu ya.
Ari si bapak teh, Asma kan di sini pembantu, kok pakai makan malam bareng?
Iya. Ayo makan malam bareng. Kamu pasti dari pagi belum makan.

Bapak tunggu di ruang makan ya.
bapak tunggu di ruang makan ya

Sudah, sana makan.
Simbok makan juga.
Lah, Simbok kan sudah 3 kali makan. Kamu lihat sendiri.
Sih, Mbok. Asma juga sekali belum. Makan dulu.
Mbak. Iya. Tim, tim, tim, tim.
Selangit ngit ngit ngit ngit. Aki, cepetan Aki. Ah, si Aki.
Kasih kesempatan saya untuk konsentrasi, Bu. Kelamaan, kelamaan nanti si Abah teh marah. Ket, ket, ket, ket, ket, ket.
Aduh, target kita ini senang ibadah, Bu.
Ngaji, bahkan sholat, Bu.
Aduh, saya tidak berani, Bu.
Saya tidak kuat.
Kita congcorohot.
Capek-capek saya ke sini, percuma.
Bu, ini bagaimana ini persekonnya, Bu?
Tah, makan nih kembang biar sakti.
Ayo, silakan duduk.
Asma, mulai hari ini kamu harus ikut makan bersama ya.
Ih, ari si Om, Asma kan.
Asma, kamu tidak boleh memanggil Om lagi.
Asma, ini Rio anak Bapak.
Sebelum kita makan, kita berdoa dulu.
Ambu datang bikin malu sama Abah.
Punten, punten ari Abah.
Habis garamnya teh nggak ada di mana-mana, di warung nggak ada.
Kamu cari sampai pasar yang dekat terminal sana, nggak ada juga.
Ambu pikir Abah teh nggak tahu.
Ambu baru pulang dari mana?
Ambu baru pulang dari dukun.
Beungeut Abah ditaruh di mana?
Abah ngasih tahu sama orang.
Tapi istri sendiri melakukan kegiatan seperti itu.
Malu nih abah nih.
Malu mau ditaruh di mana nih mukanya?
Ya lagian juga siapa yang mau tinggal di sini?
Kan nih si Abah yang maksa Ambu tinggal di sini.
Ya udah pergi aja lah.
Abah bikin kamu gak nyaman tinggal di sini ya?
Gak apa-apa, Abah.
Abah nggak tahu aja kalau Restu dulu juga sering berantem sama bapak.
Ya udah, udah malam.
selamat malam abah
selamat malam abah
Wah, jadi Bapak teh udah jadi duda selama 10 tahun?
Eh, si bapak.
Aduh, kenapa malu-malu?
Bapak teh mestinya bangga.
Berarti Bapak teh tipe orang yang setia.
Banyak sih orang yang bilang begitu.
Ah, Bapak teh padahal malu ya ngedeketin cewek-cewek.
Apa kamu bersedia menikah denganku?
Kayaknya enggak deh.
Kenapa? Kamu gak percaya sama aku?
Maksud aku gak bisa nolak kamu.
Rio, ngapain kau di situ?
Sudah hampir 3 tahun dia seperti itu. Dia tidak mau bicara dengan.
Dengan siapa pun, juga dengan bapak, ayahnya.
Bapak sudah berusaha membawa dia ke psikiater.
Bapak hanya bisa berdoa dan memohon kepada Allah.
Semoga Rio bisa kembali seperti dulu lagi.
Insya Allah ya, Pak.
Ambu, Ambu mau ke mana?
Mau ke rumahnya Kevin.
Kenapa nggak tinggal di sini aja sama kita?
Abis si Abah teh sekarang berubah sama Ambu.
Udah nggak sayang lagi sama Ambu si Abah.
Kalau Abah nggak sayang, Abah udah nikah lagi atuh Ambu.
Maaf, Ambu, bukan begitu.
Maksud Restu, Ambu jangan pergi.
Ambu tinggal di sini aja ya sama kita.
Udah, biarin, biarin, biarin, biarin.
Kalau si Ambu mau pergi, pergi aja lah, udah.
Dengar sendiri. Udah pergi.
Ambu, Ambu.
Abah, kok Ambu dibiarin pergi?
Abah sudah gagal jadi kepala keluarga.
Asma nggak tahu di mana sekarang.
Si Ambu lebih baik di rumah orang daripada sama Abah.
Restu. Kalau Abah pikir-pikir nih capek.